Nunggu ya, Bang?
Jangan cuma makasih aja, Bang.
Saya sama temen saya belum punya makanan buat buka.
Tadi kan saya sama teman saya udah ngebantu.
Emput pamit pulang dulu ya.
Eh, jangan pulang dulu.
Si Udin kan belum dateng.
Kan Bang Udinnya lagi kerjanya.
Iya, sebentar lagi gak dia pulang.
Emput udah kelamaan nunggu di sini.
Nyak seneng kalau ada lo di sini.
Motornya jangan yang mogok dong.
Bukannya saya sok tahu.
Mendingan kamu bawa aja ke bengkel.
Semua orang juga tahu.
Kalau motor mogok itu bawanya ke bengkel.
Masa bawa ke kolam renang?
Ya maaf atuh, Pur.
Kalau lo ketemu si Udin, bilangin.
Di rumah ada tamunya.
Salam, di.
Pak Haji kolaknya.
Masih ada? Iya.
Lo mau berapa bungkus?
Satu aja Pak Haji, kolak pisang.
Nanti dulu atuh.
Saya pesen lagi satu kolak biji salak.
Apa kagak ngomong dari tadi sih lu? Oh, lu.
Lu paginya aja yang ngasihnya buru-buru.
Banyak yang. Pokoknya.
Semuanya 10 toples.
Pesenan temennya emak buat dijual lagi, Bang.
Kalau makin banyak pesenan.
Emak bisa jadi pengusaha nih.
Kok tangan Tati ikut diikat, Bang? Saya.
Pak Haji, lihat Bang Udin.
Barusan lu nanyain gua, nyariin dia.
Ada Udin apa kagak?
Jadi gini, tadi nyanya Bang Udin ketemu saya.
Kalau ketemu Bang Udin, suruh dia pulang.
Ele mot, berarti si Bang Udin itu.
Ya, Pak Odi.
Dimasukin ke kardus, Bang.
Udah rapi semua.
Lu mau ke mana?
Kali aja mau ajak anterin.
Kagak usah, ntar yang pesen mau ngambil kemari.
Kalau gitu ojak narik lagi.
Lu kagak jalan sama si Naim deh.
Lele Pak Haji, puasa-puasa gini.
Mendingan diam di rumah.
Kalau selagi mau aja tuh Pak Haji.
Enggak, dia nanya.
Odi, kenapa katanya?
Nggak jalan sama Babe Naim.
Saya harus ke sana sekarang.
Iya. Si Naim.
Iya Ji, saya disuruh ke rumahnya.
Ya udah pergi sono.
Saya duluan atuh Ji ya.
Mbak Surti bikin.
Sop di belakang, Mak.
Bentar lagi juga matang.
Iya, Mak, kalau sambelnya udah jadi.
Tapi masih di dapur. Ya udah, kalau gitu.
Sekarang masing-masing pada bungkusin makanannya buat di rumah ya.
Buat buka puasa.
Kuenya jangan dihabisin.
Iya. Bengkelnya masih.
Mau dibantuin dorong, Bang?
Emang lu berdua kuat?
Ulu ulu, mau pada ke mana ini?
Dih, gua mau ngajak lu buka barang.
Pasti mau atuh, Be.
Kita mau makan di rumahnya si Naim.
Kita beli aja nih.
Lu mau makan apa, Di?
Gua mau makan nasi padang aja.
Jangan padang, Im. Mendingan soto ayam.
Resep ada kuahnya.
Lerot, soto ayam susah nyarinya.
Udah nasi padang aja.
Ele ele babe haji, mendingan gini.
Nah, nyari makanannya gimana?
Nunggu ya, Bang?
Jangan cuma makasih aja, Bang.
Gue harus gimana?
Saya sama temen saya belum punya makanan buat buka.
Ya udah lu beli sono.
Kok lu minta gue?
Tadi kan saya sama teman saya udah ngebantuin dorongin motor abang.
Mak, saya pulang dulu ya.
Udah komplit makanan buat buka puasanya.
Mak, Mbak Yanti udah pulang.
Dia belum bikin sambal kacang buat bakwan.
Kalau si Yanti kagak bikin, lo aja yang bikin, susah.
Masih lama ya, Bang?
Dari tadi hidup mati.
Hidup mati mulu.
Iya, ntar ya.
Kalau bisa diduluin ya, Bang. Kenapa?
Semua orang di sini.
Mama kok sampai gedor-gedor pintu gitu sih?
Ya kalau nggak digedor-gedor kamu nggak denger.
Kamu mau ke mana emangnya udah rapi gitu?
Nggak ke mana-mana, mah.
Udah, Bobby mau ke rumah teman minjem.
Tadi saya suruh bawa motornya ke bengkel.
Ya belum tahu.
Atuh Jak, kan baru saya suruh bawa motornya ke